Saya datang ke sini.
Ingin tanya lebih banyak tentang Kayla.
Gimana ibu bisa ketemu Kayla.
Tanggal 23 Februari.
Tahun yang lalu.
Saya sudah mau tidur.
Terdengar suara tangisan bayi dari luar.
Tanda lahir itu.
Ini Tante barangnya.
Hati-hati ya, Tante.
Tanda lahir itu.
Seperti tanda lahir anakku.
Kayaknya dia udah masuk.
Dalam jebakan aku.
Ada apa, Tante?
Tadi kita belum sempat kenalan.
Aku Kayla, Tante.
Nama tante siapa?
Tadi Tante lihat ada.
Ada tanda lahir di leher kamu.
Boleh Tante.
Ingin sekali ketemu sama orang tua kamu.
Boleh nggak ya?
Tapi aku dari kecil dibesarin di panti asuhan, Tante.
Di panti mana?
Tante mau ketemu sama ibu pantinya ya.
Maaf sebelumnya, tapi.
Ada apa ya Tante mau datang ke panti?
Terus hubungannya sama tanda lahir aku?
Ada banyak hal yang Tante ingin tahu tentang diri kamu.
Ini sangat penting untuk hidup Tante.
Dan juga untuk masa depan kamu.
Masa depan aku.
masa depan aku
Salam.
Sarap.
Mas Kohar.
Meka? Pak.
masa depan aku
Semuanya, Pak.
Iya, saya udah bayar.
Sekarang kalian bisa.
Langsung menempati rumahnya.
Yang jual rumahnya juga sekalian menjual barang-barangnya. Gimana kalau kita langsung pindahan sekarang juga, Pak ya?
Makasih banyak, Pak.
Saya datang ke sini.
Ingin tanya lebih banyak tentang Kayla.
Gimana ibu bisa ketemu Kayla?
Tanggal 23 Februari.
Tahun yang lalu.
Saya sudah mau tidur.
Terdengar suara tangisan bayi dari luar.
Lalu saya keluar.
Sudah ada sesosok bayi mungil cantik.
Yang diletakkan di depan panti.
Pada tanggal yang sama.
Tahun yang lalu.
Saya melahirkan bayi perempuan.
Dengan tanda lahir di leher kanannya.
Tapi bayi saya itu diculik, Bu.
Diambil sama penculiknya. Iya benar juga.
Mungkin begitu ya, Bu.
Biarpun tanpa gelang bayi itu.
Saya tetap yakin.
Kalau Kayla itu anak saya.
Kamu langsung ikut pulang ke rumah mama ya.
Kalau gitu Kayla ambil barang-barang Kayla dulu ya, Ma.
Mama nyuruh aku pulang sekarang.
Ada apa ya?
Saya harus pulang ya.
Makasih ya, Pak, sekali lagi.
Oh, kamu mau jemput aku?
Sekarang aku lagi ada di rumah barunya ibu.
Nanti aku kirim alamatnya ya.
Kurang ajar bener-bener.
Mau keluar dia. Eh, tunggu, tunggu.